Ini kan suaminya Lintang Putih.
Betul, Juragan. Kabarnya dia sudah berminggu-minggu hilang di hutan, Juragan.
Hilang di hutan.
Ada yang bilang dia sudah meninggal karena jejaknya nggak pernah ditemuin lagi, Juragan.
Ya, hati-hati. Masih sakit?
Enggak kok. Udah mendingan, Kak.
Sudah, nggak perlu berterima kasih.
Kamu satu-satunya teman aku.
Sudah jadi kewajiban aku untuk nolongin kamu.
Tinta, lagi apa kamu?
Lihat deh, Kak.
Aku yakin dengan cara kayak gini Kak Krisna pasti lebih cepat ditemuin.
Kamu pinter juga ya.
Gambarnya mirip lagi.
Jadi banyak deh.
Dengan cara ini, Krisna jadi gampang dicari.
Semoga kalian cepat-cepat.
Menemukan orang ini.
Karena aku sudah tidak sabar lagi.
Ingin menyantap kalian.
Rupanya si Neng ini lagi nyari suami.
Sama abang.
anak juga mau bang
Aneh juga.
Juga nih cewek.
Laki-laki ini iseng semua sama aku.
Kalian jangan berani kurang ajar ya sama kakakku.
Galak juga wanita satu ini.
gak usah banyak ngomong

Kita pulang sekarang aja yuk.
Kita belum dapat makanan apa pun.
Ini semua udah cukup untuk makan siang kita.
Udah lama aku gak makan daging lezat.
Mumpung nenek sihir itu lagi nggak ada, pasti aku nggak bakal ketahuan.
Ngapain lagi si Dinta pegang-pegang ayah?
Ternyata, ternyata, ternyata anak itu benar-benar siluman.